Kembali dalam Insight, kurangnya pengetahuan tentang penanganan penyakit skizofrenia.
Juga menjadi hambatan bagi keluarga dari ODS atau orang dengan skizofrenia.
Kita lanjutkan kembali perbincangan kita bersama.
Ketua Komunitas Peduli Skizofrenia Indonesia Bagus Utomo dan juga Tina Aziz.
Ya, ibu yang anaknya adalah pengidap ODS juga.
Nah, Bu Tina dan Bung Bagus ya.
Apalagi awal awalnya kan harus banyak ke dokter, pengobatan yang harus dijalani dan lain sebagainya.
Ini dari segi biaya.
Dari segi Biaya cukup mahal, tetapi sekarang kita sarankan keluarga untuk mengurus daftar BPJS ya. Mahal waktu itu?
Oh, sudah di cover ya?
Di cover. Hampir semua obatnya sudah di cover sih.
Dan di Indonesia ini obat obatannya itu tidak ada masalah ya?
Mudah untuk mendapatkan.
Yang belum merata memang pengobatannya.
Jadi obat-obat, khususnya obat-obat yang generasi kedua ya dan yang bagus-bagus memang masih di kota-kota besar.
Kita harapkan pemerintah memperbaiki dari sisi distribusinya.
Bu Tina, bagaimana awal awalnya biayanya?
Waktu dia dirawat pun sangat mahal, dengan obat-obatan juga sangat mahal.
Tapi setelah ada BPJS semuanya tercover.
Sekarang sudah tercover ya.
Dan jumlah obat-obatannya itu lumayan cukup banyak?
Oh ya, awalnya itu beberapa macam obat ya dulu.
Karena saya belum tahu, tapi setelah saya sharing di KPSI saya tahu, oh, obat ini cuma satu kali saja bisa.
Ada obat atipikal, ada obat tipikal, ada obat generasi ketiga.
Dari komunitas itu saya tahu.
Bukannya dari
Justru dari komunitas ya.
Dari komunitas saya tahu tentang obat-obatan ya, bagaimana menangani anak saya sampai akhirnya anak saya sembuh.
Karena sharing itu bersama.
Jadi komunitas ini unik ya.
Oke, sekarang tips-tips apa yang bisa diberikan oleh Bagus ya?
Apalagi mungkin ada anak, saudara, teman yang kita curigai ada sesuatu yang tidak beres.
Apa apa saja yang kita perlu lakukan step stepnya?
Yang pertama sih kita harus tetap tenang ya.
Kemudian kita coba diskusikan dengan keluarga.
Kondisi si pasien tersebut.
Apakah dia membutuhkan harus segera kita bawa ke layanan kesehatan atau tidak.
Kemudian kita pastikan bahwa si pasien ini punya kartu BPJS.
Supaya dia bisa mengakses layanan kesehatan jiwa.
Penting ini ya.
Karena kita akan berobat dalam jangka waktu yang panjang atau bahkan seumur hidup gitu.
Terus kemudian kita mapping layanan kesehatan yang terdekat.
Dukungan petugas keamanan.
Terus kemudian juga komunikasikan dengan seluruh anggota keluarga.
Atau bahkan mungkin juga aparat pemerintahan setempat.
Supaya dia bisa mendapat dukungan sosial dari lingkungannya.
Kemudian yang juga sangat penting segera bergabung ke komunitas.
Karena kita berkaitan dengan gejala-gejala yang sifatnya psikis ya.
Manifestasinya mungkin di emosi.
Emosi, pikir dan perilaku.
Sehingga dengan berbagi dengan keluarga yang lain kita bisa jadi lebih memahami bagaimana memberikan dukungan.
Nah, komunitas ini sekarang sudah memiliki 18.000 orang ya followernya atau anggotanya.
Rata rata pertanyaan seperti apa saja yang ditanyakan dan diskusi apa saja?
Serta advice atau layanan apa yang diberikan oleh komunitas ini sebagai bentuk support ya atau mendukung mereka.
Pertama biasanya mengenai gejala-gejala penyakit.
Itu bagaimana menyikapinya atau bagaimana memantau perkembangan kecocokan dengan obatnya.
Terus bagaimana memaksimalkan fungsi obat dan meminimalkan efek samping.
Karena kita sering kali ketakutan bahwa ini akan berdampak kepada organ tubuh yang lainnya gitu.
Terus kemudian kalau dari pasien umumnya mereka pertanyaannya kapan saya bisa berhenti minum obat gitu.
Karena memang minum obat dalam jangka panjang ini sangat membuat frustrasi gitu.
Terus yang lain adalah bagaimana menghadapi stigma baik dari masyarakat atau ketika kita mengalami gangguan jiwa kita biasanya jadi rendah diri.
Oh, saya dalam tanda kutip nih gila gitu ya.
Padahal itu tidak kan, bahwa masalah kesehatan jiwa bisa dialami siapa pun.
Dan merupakan bagian dari komunitas, tidak mungkinlah kita sendiri dan ini penting ya.
Dukungan seperti ini.
Nah, ini yang dirasakan Bu Tina.
Sampai sekarang aktif kan di komunitas?
Ininya apa alamatnya?
Websitenya kalau kita bisa ketahui?
Websitenya di www.peduliskizofrenia.org.
Sudah 18 ribu.
Iya, di Facebook.
Mendapatkan manfaat ya, terasa ya Bu Tina.
Dukungan apa yang paling terasa yang diberikan oleh komunitas?
Komunitas Peduli Skizofrenia ini?
Bagaimana anak itu bisa menyadari minum obat sendiri dan harus cari kegiatan, harus bertanggung jawab.
Terima kasih banyak Bu Tina dan senang mendengar bahwa.
Sudah punya cucu belum?
Ya, dan juga bagus ya, sukses dengan komunitas peduli skizofrenia.
Dan perlu ya sharing supaya orang tidak merasa sendiri dan edukasi terhadap skizofrenia ini.
Memang kemauan kuat dan pengobatan tanpa putus tampaknya menjadi kunci bagi penyembuhan penyakit skizofrenia.
Namun tentunya juga dukungan dari pihak keluarga serta masyarakat sangat dibutuhkan untuk membantu proses penyembuhan.
Supaya tidak merasa sendirian ya.
Dan tapi pemerintah juga harus menjamin tersedianya fasilitas serta pengobatan yang terjangkau.
Jangan lupa BPJS sekarang sudah memberikan pengobatannya juga secara gratis ya.
Dan begitu juga dengan sosialisasi yang lebih luas mengenai penanganan skizofrenia.
Sehingga diharapkan bisa membantu pihak keluarga dan juga mengubah stigma negatif masyarakat tentang penyakit ini.
Saksikan kembali Insight besok bersama saya Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye-bye.